Cewek yang dulu lu bawa ke rumah gua kan?
Lu harus perjuangin cinta lu, bro.
Kita nggak boleh nyerah.
Lu datengin keluarganya.
Lu bilang baik-baik.
Terus lu tunjukin niat baik lo.
Gitu caranya, bro.
Yeay, akhirnya buku tabungannya Siva sudah jadi.
Kita selfie yuk sama buku tabungan.
Ini kan juga waktunya jam makan siang.
Bagaimana kalau kita rayakan ini, kita makan di restoran?
Tunggu, kayaknya aku gak mau makan di restoran deh.
Aku maunya kita makan di tempat biasa kita makan dulu.
Kamu ini so sweet banget sih.
Ya udah, ayo permaisuri.
Aku jadi inget dulu deh.
Kita tuh ya kalau mau ketemu.
Mau ngedate lah.
Soalnya takut ketahuan sama mama kamu.
Malahan ya sekarang meski kita punya anak, tetap aja kita harus diem-diem kayak gini.
Gak kerasa ya.
Waktu cepet banget berlalu.
Waktu memang akan terus berjalan.
Jadi selama 8 bulan ini kita harus terus bersabar.
Karena abis itu kita akan bersama.
Kamu, aku sama Dede Syifa.
Bagi aku, setiap menit itu seperti setahun.
Bagi aku, melewati 8 bulan itu terasa sangat berat.
Tapi aku selalu menyimpan kamu di sini.
Jadi setiap saat aku selalu bisa mengingat kamu.
Terima kasih.
Dia.
Gak ada yang peduli sama aku.
Gak ada yang perhatian sama aku kayak gini.
Kamu pantas kok ngedapetin semuanya.
Mereka terlalu sibuk ngurusin adik aku, Afif.
Aku selalu ngerasa sendirian di rumah.
Aku ngerasa aku tuh gak pernah dianggap.
Mama aku cuma manjain aku dengan kemewahan.
Kemewahan gak bisa bikin aku bahagia.
Saya mau balik ke kantor.
Aku harus ke kantor, ya ampun kamu sih.
Aku jadi lupa deh.
Yuk, aku ke kantor ya.
Udah, gak usah ke kantor.
Kalau aku nanti dimarahin Reno gimana? Soalnya aku banyak kerjaan banget.
Coba lihat deh yang di sana deh.
Pasangan itu romantis ya.
Kita makin cantik tau.
Ah, tunggu, tunggu, tunggu.
Laki-laki itu adalah laki-laki jahat.
Aku tahu semuanya dari Reno.
Cowok itu sengaja dekat sama cewek yang lebih muda dan kaya raya.
Dan itu semua udah terjadi sama adik perempuannya Reno.
Malahan mereka berdua udah sempat menikah.
Kakak boleh dekat sama laki-laki ini.
Jadi sekarang kamu ingat aku ini kakak kamu?
Kakak tahu siapa dia?
Kakak kenal gak sama dia?
emang kamu tau

emang kamu tau
Sok tau deh, Viv.
Jadi cewek ini yang udah hasut kamu sampai kamu marah kayak gini?
Tahu apa kamu soal Radit?
Bukan aku yang tahu.
Tapi Reno yang kasih tahu aku siapa laki-laki ini sebenarnya.
Kamu itu gak usah sok suci.
Ngaku-ngaku masih jadi istri Afif.
Tapi malah tinggal satu rumah sama cowok lain.
Kak, cukup, Kak.
Emang kenyataannya kayak gitu kan?
Kamu jangan urusin urusan aku ya.
Mendingan sekarang juga kamu bawa Bella pergi dari sini.
Aku muak liat dia.
Kamu pulang ya.
Kita bicarain kesalahpahamannya nanti.
Sekarang aku mau nanya.
Gak jelas kan?
Bukan mahram satu atap.
Gak usah nasihatin orang.
Cukup, Kak Raina.
Karina gak usah jelek-jelekin Bella.
Bella itu hanya gak mau Karina sama laki-laki yang gak jelas.
Siapa yang gak jelas, ha?
Istri kamu ini yang gak jelas.
Mau-maunya aja tinggal satu rumah sama cowok lain.
Kok marahin aku terus?
Karena Kak Raina itu adalah kakak dari suami aku.
Aku ngelakuin ini karena aku kasihan sama Kak Raina.
Mendingan kamu anterin pulang Kak Raina ya.
Aku nggak apa-apa pulang sendiri.
Afif.
Raina lebih butuh perhatian kamu dibanding aku.
Udah, sekarang kamu anterin Karina pulang ya.
Afif, cepetan pulang.
aku mau ke rumah kamu

aku mau ke rumah kamu
Ngapain di sini?
Gue nginep di rumah lu untuk beberapa hari ya.
Gue gak bisa balik ke rumah soalnya.
Ya bisa aja.
Ini pasti masalah lagi kan?
Dia lagi ada masalah sama keluarganya.
Gue malah juga kayak ikut dilibatin sama keluarganya.
Pakai diancam segala pula sama orang.
Tapi lo tenang aja.
Gue bisa ngatasin kok.
Tinggal tunggu masalah waktu aja.
Gak berubah lo dari dulu.
Lagi ada masalah?
kita akan berbicara
kamu berbicara dengan saya
Sama gue bantuin.
Tadi gue lagi berdua di danau sama dia.
Tiba-tiba adanya datang.
Terus marah-marah ke gue.
Dia paksa kakaknya pulang.
Dia pasti dengerin hal yang salah tentang gue. Sebentar.
Cewek yang lu maksud ini.
Cewek yang dulu lu bawa ke rumah gua kan?
Kita tuh cowok.
Lu harus perjuangin cinta lu, bro.
Kita nggak boleh nyerah.
Lu datengin keluarganya.
Lu bilang baik-baik.
Terus lu tunjukin niat baik lo.
Gitu caranya, bro.
Kita harus semangat lah.
Kita cowok, bro. Iya.
Lo benar.
Sih. Gue emang harus buktiin.
Gue harus buktiin kalau gue cinta sama dia.
Thank you ya, bro.
Sampai jumpa.